Selamat malam, Pak Al, ada yang bisa saya bantu?
Yes. Iya, Pak. Sus, saya mau jenguk istri dan anak saya, Sus.
Maaf Pak, kalau malam ruangan ICU dan NICU tidak bisa dikunjungi.
Askara butuh kamu.
Jangan tinggalin kami terlalu lama ya.
Kasian Reina, Mbak.
Saking pengennya nungguin adiknya sama Mbak Andin pulang.
Sampai maunya ketiduran di sini, nggak mau dipindah.
Gak tega juga gue liatnya, Ki.
Kasian juga Rena ya.
Mirna, Kiki, gimana kalau kalian bawa Rena ke kamar ya?
Capek sekali dia itu.
Iya. Digendong, jangan sampai bangun tapi ya. Udah.
jangan sampai beli beli
Di, saya kembali dulu.
Ruangan.

terus mikir sama obat obatan dengan ada apa apa mulai
atin lebih bersungguh besukan
Ini. Saya selalu.
Kamu cepat diberikan kesehatan.
Kamu yang kuat ya.
Saya janji akan temenin kamu di sini, Kondi.
Saya akan sering-sering tengokin kamu di sini ya.
Gak tega deh, Ki.
Ninggalin gemoy tidur sendirian di kamar.
Gak tega gitu.
Kita tidur sini juga ya, Bu. Iya.
Biasakan dia nanti tidur sendiri.
Lagi pula kalau sudah lelap gitu tidurnya aman kok ditinggal.
Latihan juga buat Rena untuk tidur sendiri.
Kan udah big sister.
Tapi pasti besok pagi bangun.
Langsung nanyain Askara dia.
Udah pulang apa belum gitu.
Karena kan gemoy berharap banget Askara pulang malam ini.
Pasti juga Reina nanyain Mbak Andin terus.
Dari kemarin kan dia nanyain mamanya.
Terus kayaknya kangen banget ya, Mbak, udah.
Semoga Andin sama Askara lekas pulih.
Segera pulang ke rumah.
Rena anak kuat kok.

Randy belum pulang juga yo?
ini udah jam tujuh tiga puluh
7.30, ini jam 7.30 malam loh.
Apa Randy lagi ketemuan sama Mbak Catherine yo?
Apa mereka berdua lagi sibuk ya?
Terus mereka itu belum bicarain masalah ini lagi nih.
Mama minta kamu segera selesaikan masalah sama Mbak Catherine.
Apa benar kalian itu mau break?
Kayak lagi banyak pikiran gitu.
Saya cuma agak capek aja.
Kamu udah bicarain belum sama Mbak Catherine?
Aku masih sibuk di rumah sakit, Ma.
Kamu segera ketemu Mbak Catherine.
Ini tuh masalah penting loh, Ren.
Mama tenang aja ya.
Mama tunggu ya, Ren.
Gue tadi denger apa yang lo bicara sama nyokap lo.
Ada masalah sama adik gue.
Mengenai rencana pernikahan kalian bagaimana?
gak ada masalah
Gak ada trouble.
Catherine bilang ke mama saya kalau sebaiknya hubungan saya sama Catherine break dulu katanya.
Masih belum bicara sih sama Catherine.
Karena kita memang masih sama-sama sibuk.
Tapi sebelumnya saya sempat ngobrol ke Catherine lewat HP.
Saya telepon dia.
Dan dia malah bilang dia udah sampein keinginannya ke mama saya.
Gak pernah bisa dewasa.
Sekarang gini aja.
Sebagai laki-laki udah dewasa, gue minta tolong sama lo.
Ada masalah dibicarain baik-baik.
Jangan pakai emosi, pakai kepala dingin.
Ya mungkin bisa jadi.
Adik gue di kantor lagi banyak masalah mungkin.
Terus dia juga kecapean.
Jadi emosinya gampang naik.
Ya lo tau lah perempuan bagaimana.
Lo ketemu sama adik gue, bicara baik-baik sama dia.
Jangan gampang bilang break-break seperti itu, gak baik loh.
Gue berharap lo jauh lebih dewasa daripada adik gue.
Aku mau kasih tau sama kamu.
Kalau Catherine itu ngajakin Randy break.
Aku mau minta tolong sama kamu buat pulang ke rumah lebih cepat ya.
Soalnya aku masih di rumah sakit.
Telepon kamu tadi aku langsung angkat.
Soalnya dari Randy aku nggak enak.
Aku ke depan dulu.
Sekarang tuh ya kayaknya makin ribet semuanya.
Pusing aku juga.
Ya kan kamu tahu sendiri sekarang kita fokus untuk kesehatan Andin, Al, balon biru.
Tadi jujur aku sempat kaget pas aku denger.
Dan aku tanya sama Randy.
Enggak.
Tadi aku sempat ngomong sama Randy.
Ya, lebih dewasa dibicarakan.
Jangan pakai emosi.
Sama kamu, kamu pulang agak cepet ya. Terus nanti tolong kamu ngobrol sama Catherine.
Dia nggak terlalu stres. Kenapa?
Kamu tuh kenapa sih gak kabarin aku?
Aku tuh suami kamu loh, sayang.
Atau mungkin kamu chatting kabarin bentar aja.
Ya kalau kondisi pasien agak darurat sih.
Ya mau bagaimana?
Aku ngerti sayang, kamu juga dokter.
Kemanusiaan juga ya aku ngerti.
Ya udah gini aja.
Kamu nanti selesai dari rumah pasien.
Berarti sekarang kondisi pasiennya harus kamu kontrol.
Setiap beberapa jam sekali.
Jadi kamu nggak bisa pulang pergi.
Yaudah sayang, kalau begitu mendingan kamu cari hotel aja ya.
Kabarin aku selalu.
Ya, nanti aku sampai rumah juga.
Setelah sadar apa ada keluhan atau gimana?
Sekarang Al udah kembali ke ruangannya.
Andin sama Askara gimana?
Aska masih di NICU.
Andin belum sadar sampai sekarang.
Kalian pulang aja istirahat ya.
Biar saya sama tante yang jagain di sini.
Kalau begitu saya pulang dulu, Om.
Kesehatan. Jangan terlalu.
Mau ngobrol sedikit sama Pak Surya.
Bu Sarah, apa boleh saya?
Ikut masuk. Ya. Iya, boleh.
Tadi aku bawain baju ganti untuk.
Ke WC dulu deh.
Ya Allah, Mama.
Senang sekali ngeliat kamu udah sadar.
Sekarang waktunya kamu untuk bantu.
Andin dan Askara.
Juga bisa sadar seperti kamu.
Insya Allah, Ma.
Bapak pasti akan berjuang untuk keluarga, Pak.
Karena kemarin saya.
Nggak tahu kalau Bapak mengalami.
Kelaparan.
Untuk istirahat dulu. Soal untuk kerjaan.
Al, udah dong, jangan pikir.
Mikirin kerjaan terus. Ya. Sekarang kamu.
Istirahat. Yang Randy bilang.
osok dengan kamu
Semuanya kok ya kan?
Gak usah mikirin kerjaan dulu.
Fokus sama kesehatan kamu.
Jadikan Aska sumber kekuatan kamu ya.
Apa ada yang perlu saya kerjakan lagi, Pak?
Ada.
Kalau mau pulang, pulang aja nggak apa-apa.
Kakak tadi habis dari rumah sakit jenguk.
Andin, Al sama Askara.
Kalau kakak Michi tadi tiba-tiba ada urusan mendadak.
Kebetulan pasiennya itu kondisinya agak darurat.
Dan harus dikontrol tiap beberapa jam sekali.
Jadi kakak Michi harus tinggal di dekat rumah pasien.
Terus gimana keadaannya Mbak Andin, babynya sama Kak Al?
Aku sempat denger dari Pak Nino katanya mereka bertiga nggak sadarkan diri.
Seperti yang kamu denger, Dek.
Andin sama Askara emang masih belum sadar.
Dan ada perkembangan yang bisa dibilang lumayan signifikan.
Semoga lekas membaik ya, Kak.
Eh, by the way, Askara nama anaknya Mbak Andin sama Kak Al.
Sekarang sih kita semua cuma bisa berdoa aja.
Memberikan yang terbaik lah.
Kamu minta break sama Randy.
ya baiklah kak
Kamu udah pulang.
Ren, kamu harus segera ketemu sama Mbak Catherine sekarang.
Buat itu loh Ren, masalah break-break itu.
Ma, ini kan udah malam.
Masa sekarang juga sih?
Pokoknya kamu harus pergi, Ren.
Ini yang sakit. Ini.
Kamu sih gak nurut sama mama.
Lagian ini kan udah malem, gak enak loh sama Catherine-nya.
Besok aja ya aku ketemu sama Catherine ya. Oke.
Buat apa, Ma?
Gak usah, biar aku aja ya yang ketemu Catherine.
Aku janji pokoknya besok aku bakal ketemu sama Catherine. Oke?
Enggak, Ren. Pokoknya Mama mesti ikut.
Mama mau bicara langsung sama Mbak Catherine.
Supaya semuanya itu jelas.
Ya kan kamu tahu sendiri, kakak tuh sayang sama kamu.
Cuman sebagai kakak kandung kamu, kakak cuma mau bilang.
Ada masalah dibicarakan baik baik.
Jangan pakai emosi.
Terkadang emosi itu bisa menghancurkan semuanya.
Aku gak tahu deh, Kak.
Aku udah capek banget.
Tante Mayang tuh gak pernah ngerti aku sama Mas Randy sesibuk itu.
Ya awalnya aku cuma minta mundurin acaranya.
Tapi Tante Mayang tetap gak mau.
Malu katanya sama keluarga.
Ya akhirnya aku putusin untuk.
Emangnya kamu yakin break itu keputusan terbaik?
Kakak rasa enggak.
Semua tuh butuh waktu.
Ya, bicarakan dengan kepala dingin.
Gak tau deh, Kak, aku lagi males banget ngobrolin ini.
Istirahat dulu ya. Selamat malam, Pak Al, ada yang
Kalau gitu saya antar ya, Pak. Oh, udah sus, biar saya yang antar, sus. Pak, gak apa-apa, biar suster aja. Papa kan harus istirahat juga.

terima kasih pak
terima kasih pak
sudah biar saya aja
kalau gitu saya permisi ya bu
ah sebentar ya pak
Anak papa Askara.
Semoga kamu selalu sehat, nak ya.
Mama sekarang belum sadar, Nak.
Mama belum bangun.
Mama pasti pengen.